Kalau sampai Mona nggak bisa bangun untuk selamanya.
Itu bukan kesalahan saya.
Ini pasti karena Mona kelamaan dikubur.
Seharusnya dia segera ditolong.
Gak lama setelah dia bangun.
Tapi ini dia keburu bangun sebelum Diego.
Menolong aku keluar.
Tapi dia nggak beneran mati kan, Mas?
Cari alasan, Raja.
Pasti karena aku lumpuhkan Raja.
Karena aku lumpuh dan.
Dan kamu udah gak mau lagi sama aku.
Aku emang udah gila, Raja.
Clara, udah, cukup, cukup.
Aku cuma mau nagih janji doang, Mas, sama Raja.
Raja bilang kalau misalnya dia udah.
Nemuin jenazahnya Putri.
Dia bakalan ngebuka hati buat aku.
Tapi mana Pak sekarang ada?
Apa karena aku ini lumpuh, Pa?
Dia nolak.
Karena sekarang aku udah gak bisa ngapa-ngapain.
Aku cuma gadis lumpuh, Pak.
Raja, kamu ngeliat kan sekarang keadaannya Clara kayak gimana?
Clara sekarang ini udah lumpuh gara-gara kamu.
Dia udah ngorbani hidupnya buat kamu.
Karena kamu satu-satunya laki-laki yang dicintai sama dia.
Om Roy, Putri baru aja dikubur, Om.
Dan sekarang Clara minta aku buka hatinya untuk dia.
Om Roy mikir dong.
Papa.
Di makam tadi kamu pukul saya seolah-olah saya baru kerampokan.
Ya udah sih Tante, namanya juga kepepet. Kalau nggak gitu Raja kan nggak pergi dari kuburan.
Kalau kamu gak bisa diatur sama tante.
Sebaiknya jangan pernah tinggal di rumah tante lagi.
Oke, Tante mau? Aku bongkar semua kebusukan Tante depan Om Roy sama Tante Citra.
Atau depan Mona juga, mau?
Tante jangan lupa, Diego itu gak akan pernah jauh-jauh dari Mona.
Putri, kamu harus bangun ya.
Dan setelah kamu bangun, kamu harus jadi Mona.
Mona yang sesungguhnya.
Dan kamu harus ingat, jangan pernah tinggalin aku, oke?
Diego, Tante mau gantiin bajunya Putri.
Kamu keluar deh.
Sarapan dulu yuk, sayang.
Papa, aku pergi karena Raja sudah mengingkari janjinya selama ini.
Jadi buat apa aku tetap di rumah ini?
Biarlah Raja bahagia dan aku yang lumpuh menderita sendirian.
Ada apa, Om?
Wajar ya? Ini kelakuan kamu ke anak saya.

kau tuh bikin gara gara aja
kau tuh bikin gara gara

Om tenang aja.
Biar saya yang cari Clara.
Diego, lihat ini kelakuan kamu.
kau tuh yang bangun
Kalau sampai Mona nggak bisa bangun untuk selamanya.
Kalau sampai saat ini Mona nggak sadar.
Itu bukan kesalahan saya.
Ini pasti karena Mona.
Seharusnya dia segera ditolong.
Gak lama setelah dia bangun.
Tapi ini dia keburu bangun sebelum Diego.
Menolong aku keluar.
Tapi dia nggak beneran mati kan, Mas?
Mona beneran mati.
kalau sampai saat ini
Kalau sampai saat ini Mona nggak sadar.
Itu bukan kesalahan saya.
Ini pasti karena Mona.
Seharusnya dia segera ditolong.
Gak lama setelah dia bangun.
Tapi ini dia keburu bangun sebelum Diego.
Menolong aku keluar.
Tapi dia nggak beneran mati kan, Mas?
Mona gak akan mati. Ngerti lo? Mona.
Akan mati. Kalau nggak bisa.
Hidup, gue bakal bawa dia ke
Rumah sakit, ngerti?
Kalian berdua.
Kalian berdua masalah.
Kalian.